Sudah ada saya yang akan menjaga Jaka Tingkir.
Kanjeng Sunan Kalijaga tidak perlu repot-repot.
Tidak perlu berselisih.
Adik, bukankah tujuan kita sama?
Memastikan Jaka Tingkir selamat dari mara bahaya.
Terima kasih atas bantuan Nyisanak berdua.
Maaf, jangan salah paham Sunan Kalijaga.
Aku tidak pernah berpikir untuk membantumu.
Aku hanya ingin menyelamatkan anak ini.
Karena aku sudah bersumpah pada ayah kandung.
Ada apa, Jaka?
Apakah Nisanak tahu di mana orang tua kandung?
Syukurlah kamu baik-baik saja, Jaka.
Ayo kejar aku.
Dan sepertinya kamu sudah menemukan teman yang baru.
Aku adalah sekutu Raja Mukalawangsa.
Kalau kau memang sekutu, buktikan pada kami.
Nisanak memberikan uang kepadaku untuk membeli makanan.
Kenapa malah kamu yang makannya lebih banyak?
Dasar rakus sekali.
Kamu yang rakus.
Badanku kan lebih besar darimu.
Wajar saja dong kalau aku makannya lebih banyak.
Aku tidak mau berdebat denganmu lagi.
Kita belum berkenalan dengan betul.
Sayang Jaka, aku belum pernah punya nama.
Aku juga tidak tahu.
Aku terakhir begini adanya.
Orang-orang memanggilku bulus jelek lah.
Bulus terkutuk lah.
Dan masih banyak lagi panggilan buruk.
Bagaimana kalau aku memberimu nama?
Mulai dari sekarang.
Aku akan memanggilmu Ketul.
Bagus juga ya.
Panggil aku Ketut.
Tapi bukan berarti kamu lebih hebat dariku.
Kita tetap sejajar.
Aku lebih setuju dengan sebutan rekan.
Sekarang, maukah kamu cerita kepadaku?
Kenapa orang-orang itu menyerangmu?
Kecuali kamu bercerita tentang tujuanmu.
Itu peta harta karun kan?
Kamu mengerti bahasaku, bocah?
Dengan mengerti bahasa kami.
Itu tidak berpengaruh.
Kamu mengerti bahasanya?
Aku saja yang kura-kura tidak mengerti.
Aku mencium bau makanan dan aku menginginkannya.
Kalian adalah santapanku.
Kamu baik-baik saja, teman.
Jadi kapan kamu mau menceritakan soal kejadian tadi penyerangan di desa?
Aku tidak mau membahasnya.
Tapi kamu ingat orang tua tadi?
Yang memimpin penyerangan terhadapku?
Bukankah barang-barangmu sudah kembali?
Kami ingin akhiri kutukan di desa ini.
Aku ini bukan kutukan.
Aku belum pikun.
Nah, itu adalah kakiku sendiri.
Untuk saat ini kamu hanya perlu tahu itu ya.
Ah, sudahlah.
Ayo kita lanjutkan pencarian harta karunmu.
Ini bukan peta harta karun.
Ini peta untuk menuju Padepokan.
Pasti di sana ada banyak harta karun ya?
Percuma saja berbicara denganmu.
Kamu temani aku pergi ke Padepokan.
Lalu setelah itu.
Aku akan membantumu menyelesaikan masalahmu.
Aku dapat bagian harta karunnya ya.
Sudah aku bilang itu bukan harta karun.
Eh, Jaka, tunggu.
Aku sangat penasaran.
Siapakah yang akan menang?
Dan kali ini serangannya lebih terbuka.
Maaf, Kanjeng Gusti.
Hamba lancang menghadap.
Ketiwasan, Kanjeng.
Gerbang tengah telah diserang oleh pasukan yang tidak dikenal.
Di mana Patih Agung?
Kami tidak bisa menemukannya.
Dia pergi lagi tanpa izin.
Aku sendiri yang akan memimpin.
Pertahanan prajurit kita.